Tanaman mangrove banyak terdapat di wilayah pesisir pantai dengan berbagai macam jenis dan manfaatnya.
Selain sebagai konservasi lingkungan sekitar pantai, mangrove juga dapat bermanfaat sebagai penahan ombak di pantai.
Ada salah satu jenis mangrove, yakni kerandang, di mana biji dari mangrove jenis ini ternyata juga dapat diolah menjadi kopi.
Soal rasa, kopi biji mangrove ini lebih lembut serta ada sentuhan rasa coklat saat diseduh.
Cuman emang cita rasanya masih cita rasa kopi.
Terus kalau kopi kan agak kasar gitu. Nah,
Terus pas diminum masuk ke lambung itu kan agak-agak perih-perih gimana ya.
Cuma kalau ini agak-agak emang lembut gitu.
Proses pembuatan pun mirip dengan pengolahan biji kopi pada umumnya.
Biji mangrove randang yang sudah kering terlebih dahulu dibersihkan, kemudian disangrai.
Setelah proses roasting atau pemanggangan, biji mangrove dijemur kembali dan dibersihkan ulang.
Setelah betul-betul kering, barulah masuk ke tahap grinding atau penggilingan.
Jika sudah halus, kopi biji mangrove ini pun dapat diseduh seperti kopi pada umumnya. Bisa dinilai ya dari
Karena keunikannya, kopi biji
Mangrove punya nilai jual yang cukup tinggi.
Harga kopi olahan dari biji mangrove ini Rp20.000 per 100 gram atau Rp200.000 per kilogramnya.
Salah satu kelompok tani yang memanfaatkan potensi olahan biji mangrove adalah Jaka Kencana di Desa Pabean Udik, Kabupaten Indramayu, Jawa Barat.
3 tahun terakhir, kelompok ini mengolah biji mangrove menjadi kopi karena banyaknya tanaman mangrove jenis kerandang di sekitar pantai Karangsong.
Setelah melalui beberapa kali percobaan, akhirnya biji kopi mangrove kerandang ini menjadi andalan mereka.
Akhirnya kita berpikir ini menjadi sebuah komunitas, salah satunya itu tadi bikin kecap, bikin yang lain, termasuk bikin kopi.
Akhirnya kita uji coba mungkin sekitar 3 bulan, baru mungkin sedikit merasakan pas bahwa ini bisa untuk bikin kopi.
Alhamdulillah sampai hari ini kita masih melakukan pembuatan kopi dan alhamdulillah juga.
Selain memelihara dan menjaga lingkungan pantai lewat pelestarian ekosistem mangrove.
Masyarakat sekitar diuntungkan dari pemanfaatan potensi kopi mangrove yang bernilai ekonomi tinggi.